Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Mempertanyakan usulan menerapkan kembali sistem pemilu proporsional tertutup atau coblos partai.
Di tengah proses pemilu 2024 yang sudah berjalan.
Pernyataan mantan Presiden ke-6 Republik Indonesia itu.
Membuat Demokrat dan PDI Perjuangan terlibat debat panas.
Soal sistem pemilu yang tengah diuji di Mahkamah Konstitusi.
Lewat pernyataan yang diunggah di akun Facebook pribadinya.
SBY mempertanyakan urgensi diubahnya sistem pemilu di Indonesia.
Di tengah proses pemilu 2024 yang tahapannya sudah mulai berjalan.
Menurut SBY, tidak ada situasi kegentingan yang memaksa.
Hingga harus mengubah sistem pemilu di tengah jalan.
Merespon pernyataan SBY.
Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristianto.
Menyebut SBY seolah-olah lupa bahwa sistem pemilu pernah diubah pada masa kepemimpinannya.
Hasto mengungkit perubahan sistem pemilu yang terjadi pada tahun 2020.
Untuk pemilu 2009 lalu.
Yang dilakukan melalui judicial review oleh beberapa kader Demokrat.
Di hari yang sama,
Pernyataan Hasto langsung dibantah oleh Deputi Bapilu DPP Partai Demokrat,
Kamhar menyebut bahwa Hasto telah membuat pernyataan yang menyesatkan.
Delapan fraksi Dewan Perwakilan Rakyat menyuarakan penolakannya.
Terhadap wacana penerapan sistem proporsional tertutup.
Pada pemilu legislatif 2000.
Fraksi PDI Perjuangan tetap tak mengubah pandangannya.
Dan menyerahkan keputusan pada majelis hakim di Mahkamah Konstitusi.
Kita harus selalu berpikir.
Ini diskursus biasa saja.
Soal ada penolakan dan sebagainya, monggo.
Pengambil keputusan adalah 9 hakim MK.
Kalau ini kan hanya untuk huri-huri.
Hingga kini perubahan sistem pemilu masih diuji.
Di Mahkamah Konstitusi.
Dalam waktu dekat.
Mahkamah Konstitusi akan memutus uji materi.
Terkait gugatan sistem pemilu pencoblosan terbuka.
Menjadi tertutup pada pemilu 2024.
Tim Liputan CNN Indonesia.